Ada pro dan ada kontra. Nah, tugas saya adalah mengulas pro dan kontra itu bersama tiga orang narasumber yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Ada Pak Sumarsono, Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri. Terima kasih Pak Soni sudah datang.
Hari ini kita impor dari Makassar karena sebagai pejabat gubernur Sulawesi Selatan juga.
Karena diundang CNN ini.
Jadi makanya datang ke Jakarta.
Kemudian ada Mas Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Mas Ferry, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Bang Robert Endi Jaweng, Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah atau KPPOD.
Terima kasih Bang Endi sudah datang. Saya akan mulai dari oposisi dulu nih Pak Soni.
Mohon maaf ya Pak Sofyan, saya kasih kesempatan oposisi.
Sebelum saya mau tanya ke Mas Ferry pendapatnya, saya ingin buka dulu cuplikan wawancara Mas Ferry Juliantono dengan detik.com terkait dengan isu ini yang mungkin nanti kita akan konfirmasi jawabannya.
Boleh ditampilkan apa sih kutipan cuplikan wawancaranya?
Ya, ada di belakang kita Pak Soni, Bang Mas Ferry juga bisa lihat di belakang kita ini.
Ada depan ya.
Niat curangnya kelihatan jelas.
Seharusnya Menteri Dalam Negeri merekomendasikan pejabat sementara Gubernur Jawa Barat kepada Presiden adalah yang berasal dari lingkungan Kementerian Dalam Negeri dan bukan berasal dari kepolisian.
Mengingat salah satu calon berasal dari kepolisian, yaitu mantan Kapolda Anton Karlian.
Niat curangnya kelihatan jelas.
Oke, yang pertama niat curangnya banyak ternyata wawancara Anda.
Yang kedua, cuma karena si calon tersebut didukung partai yang sama dengan Mendagrinya.
Ya, yang direkomendasikan malah yang berasal dari petinggi kepolisian.
Itu keyword kedua.
Presidennya juga tidak memberi pertimbangan yang mendorong supaya netralitas pilkada lebih terjamin.
Malah mengiakan suasana masih Lebaran, udah niat mau menang dengan segala cara.
Saya mau tanya Mas Ferry, ini betul itu kan wawancara Anda.
Apa maksudnya mas?
Memang gini, tadi dari soal satu sebab dari yang substantif ya.
Ada tiga undang-undang yang ditabrak, dilanggar.
Pertama, undang-undang tentang pilkada.
Undang-undang pilkada menjelaskan bahwa waktu pelaksanaan pilkada itu kan sudah ditentukan.
Jauh-jauh hari, tanggal 27 Juni.
Artinya Menteri Dalam Negeri harusnya tahu daerah daerah mana yang pilkada.
Siapa siapa yang akan menjadi pelaksana tugas di daerah tersebut.
Jadi sebenarnya ini bukan sesuatu yang dadakan.
Ada waktu untuk kemudian dipersiapkan.
Nah, di situ dijelaskan bahwa yang akan menjadi pelaksana tugas adalah pimpinan media.
Yang dalam pengertian penafsiran kami bahwa pimpinan tingkat media itu adalah mereka yang berasal dari kalangan sipil.
Nah, yang kedua.
Itu concern masalah legalitas tuh ya.
Ini penting.
Jadi yang kedua undang-undang tentang.
Aparatur sipil negara.
Betul bahwa di situ sebutkan juga bahwa memang pengertian pimpinan tingkat media itu menurut hemat kami adalah sipil.
Untuk posisi posisi yang berkaitan dengan keamanan atau Basarnas atau apa.
Bisa kita fahami kalau kemudian ditempatkan polisi atau pimpinan dari aparatur TNI atau polisi.
Tapi kalau untuk pos pos yang di dalam pemerintahan.
Apalagi ini berkaitan dengan.
Pilkada, menurut hemat kami sebaiknya dicarikan saja pelaksana tugas dari lingkungan Kementerian Dalam Negeri atau dari yang lainnya.
Sipil tadi kalau kata.
Undang-undang tentang apa namanya polisi, kepolisian.
Di situ dijelaskan bahwa anggota kepolisian Republik Indonesia ketika dia mau menduduki jabatan di luar lingkup kepolisian.
Yang bersangkutan harus mengundurkan diri.
Sehingga dalam kaitannya dengan Pak Muhammad Iryawan sebagai pelaksana tugas.
Meskipun beliau sekarang menjabat sebagai Sestama.
Sekretaris Utama Lembaga Pertahanan Nasional Lemhanas.
Tapi Pak Muhammad Iryawan adalah anggota kepolisian aktif.
Masih aktif ya?
Jadi tidak bisa dijadikan alasan bahwa meskipun Pak Iryawan sekarang menduduki posisi sipil.
Sekretaris utama lembaga Lemhanas.
Terus kemudian sekarang ditunjuk oleh Menteri Dalam Negeri.
Menduduki posisi sebagai pelaksana tugas gubernur Jawa Barat.
Kalau tadi pertentangan secara undang-undang, secara substansi yang menarik adalah.
Saya mau mengutip kata-kata Anda tadi.
Niat curangnya kelihatan jelas.
Kenapa ada keluar?
Sekarang dari sisi yang sangat etis.
Pertama, Pak Muhammad Iryawan ini kami punya buktinya.
Di Jakarta beliau ketika menjabat sebagai Kapolda Metro Jaya.
Jelas-jelas dukung Ahok.
Kemudian yang kedua.
Asumsi atau fakta?
Kita punya buktinya.
Terus kemudian ada pasokan sembako pada saat itu kita tahu semua.
Kemudian yang kedua.
Salah satu pasangan yang ikut berkompetisi di Pilkada Jawa Barat itu.
Ada salah satu pasangan yang berpasangan Pak TB Hasanuddin dan Pak Anton Charliyan.
Mantan Kapolda Jawa Barat.
Nah, tentu kita ingin supaya netralitas ini terjaga.
Kita nggak suzon.
Memang nggak ada orang yang lain.
Nah, menjadi kemudian memunculkan kecurigaan adalah ketika dipaksakan seorang Muhammad Iryawan.
Menjadi pelaksana tugas yang notabene masih anggota polisi aktif.
Itu yang maksudnya niat curangnya kelihatan jelas.
Kan menurut saya direncanakan.
Apalagi misalkan sebenarnya ribut-ribut soal Pak Iryawan menjadi pelaksana tugas Gubernur Jawa Barat ini.
Sebenarnya udah dari sejak awal tahun ini loh.
Nah, kemudian masyarakat protes.
Kemudian minta supaya jangan dong.
Kan harusnya sebaiknya yang lain.
Dan waktu itu pemerintah pun.
Dari sisi pemerintah Menko Polkam.
Kemudian bahkan Pak Kapolri sendiri menyampaikan.
Memahami keberatan dari masyarakat itu.
Tetapi kok tiba-tiba sekarang dipaksakan lagi.
Setelah beliaunya Pak Iryawan itu diangkat menjadi sekretaris utama Lemhanas.
Jadi sebenarnya ini kelihatan direncanakannya.
Memang diplot dari sejak awal.
Bahasa Betawinya niat curangnya kelihatan jelas itu tadi kan.
Iya, kelihatan direncanakan.
Menurut saya seperti nggak ada orang gitu.
Jadi ini menurut hemat kami ini nentang.
Nabrak undang-undang, nabrak peraturan.
Pak Soni udah betul-betul. Kenapa sih nggak Pak Soni jadi pelaksana tugas di Jawa Barat?
Sabar untuk menjawab Mas Ferry. Kan udah jelas-jelas Pak Sony udah sukses kemarin di Jakarta.
Tapi kita kasih kesempatan Mas Soni untuk menjawab apa namanya perspektif dari Mas Ferry nanti di usai jeda berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Dengan segala alasan yang dikemukakan Mas Ferry.
Dengan segala kelemahan, apa namanya, potensi-potensi kecurigaan.
Kenapa harus Pak Muhammad Iryawan gitu, Pak Soni? Iya.
Harusnya kalau kenapa mesti nanya yang buat keputusan.
Tapi saya mencoba untuk menjelaskan runtutannya.
Yang pertama, ketika posisi ya di Undang-Undang.
Itu kan memang ada ketentuan ketika gubernur itu berhenti.
Akhir masa jabatan diganti dengan pejabat.
Penjabat gubernur itu siapakah?
Penjabat gubernur adalah pejabat pimpinan tinggi madya, itu dulu.
Lalu pertanyaannya siapa pejabat pimpinan tinggi madya?
Juga diatur dalam undang-undang ASN.
Yang sangat jelas sekali.
Di dalam pasal 19 itu jelas penjelasannya.
Saya baca di dua baris saja.
Jabatan pimpinan madya meliputi sekretaris jenderal kementerian.
Sekretaris kementerian, kemudian ada sekretaris utama.
Sekretaris Jenderal Kesekretariatan Lembaga Negara dan seterusnya.
Itu disebut adalah Madya.
Termasuk sekretaris utama kementerian maupun lembaga negara.
Oke, prinsip pertama.
Termasuk juga lembaga. Dulu.
sehingga dalam konteks undang undang lima ratus tujuh puluh empat seribu sembilan ratus empat belas bahkan juga tidak melanggar
Nah, kemudian ada undang-undang sandingannya 31.
Undang-Undang 39 mengeluarkan PP 21 tahun 2002.
Yang intinya bahwa anggota TNI Polri khususnya.
Yang menjabat di tempat yang lain di luar struktur organisasi ini.
Itu tidak harus.
itu tidak harus dikawal
berubah statusnya atau mundur dan seterusnya itu.
Dalam Undang-Undang Kementerian Negara Nomor 39.
Sehingga kalau seorang Polri menjabat sebagai Sestama di Lemhanas.
Dia tidak harus mundur, itu aturannya.
Dalam konteks PC, dia tidak melihat siapa sestamanya.
Yang kita lihat adalah sestamanya ini adalah memenuhi syarat salah satu.
Memang tidak ada aturan harus mundur karena ada lembaga-lembaga.
Seperti di BNN, seperti tadi Mas Ferry sampaikan tadi.
Kemudian di BNPT.
Harus mundur memang.
Posisinya tidak harus mundur.
Jadi berarti kan sementara di Undang Undang Nomor 2 Polri.
Setiap anggota Polri harus mundur.
Kecuali diatur lain oleh undang undang lain.
nah undang undang yang lain yang mengatur itulah undang undang tiga puluh sembilan
Yang tetap harus mundur.
Jadi sebenarnya ada sedikit kontradiktor antara regulasi sendiri.
Ini titik lemahnya kalau kita lihat.
Tapi tidak melanggar regulasi.
Regulasi. Enggak, karena kita perspektifnya beda.
kita pakai undang undang sepuluh
Ya, Buat kita melanggar.
Nah, posisi kita.
Posisinya kita bicara justifikasi karena Sestama adalah termasuk garis itu.
Dan kita sudah justifikasi juga.
Didiskusikan mengenai hal ini.
Satu sisi posisinya.
Yang kedua memang lalu di segi substantif sekarang.
Apakah Kemendagri juga sudah mencalonkan sebenarnya semua sudah diatur dari awal. Iya.
Posisinya ketika kemudian Polhukam membatalkan itu.
Posisinya kita sangat memahami.
Karena dari Polri langsung menjadi PC usulannya dulu kan.
Direncanakan lah wacana.
Satu adalah di Sumut, yaitu kepala divisi Propam.
Satu lagi adalah asop.
Kalau ini jelas tidak bisa.
Karena dia jabatan tinggi di Polri posisinya.
Kita bisa memahami ini yang dibatalkan ini.
Setelah dibatalkan, terus kemudian kita tidak tahu entah gimana posisinya kemudian di Sestama.
Sehingga menimbulkan opini seolah olah ini dalam satu skenario.
Tapi betul skenario, tidak?
Saya tidak tahu persisnya, yang jelas.
Posisi yang dalam proses administratif saya melihat.
Dudukan istama inilah yang kemudian kita tempatkan.
Sehingga hubungan antara keputusan Polhukam Polri membatalkan dengan ini sebenarnya juga tidak ada.
Karena itu sudah dibatalkan ketika langsung dari Polri.
Oleh karena itu entry suratnya bukan permohonan Mendagri kepada Polri.
Tapi kepada Gubernur Lemhanas untuk meminta tenaga bantuan.
Sebagai otoritas sipil tadi itu.
Nah, Gubernur Lemhanas memberikan nama Sestama Bappenas.
Saya kira itu tidak ada hubungan dengan Polri.
Tapi apakah itu tidak disadari oleh Menteri Dalam Negeri akan memacu kritikan-kritikan seperti yang dilakukan Mas Ferry dengan rekam jejak?
Kemudian selama ini ada kontroversi.
Kenapa memilih orang ini? Apa istimewanya sehingga kemudian harus di quote unquote ini?
Kata Mas Ferry dipaksakan di Jawa Barat gitu.
Sekarang kan setiap mengambil keputusan kan tiada keputusan tanpa risiko.
Dan semua ada tim hukumnya juga di istana.
Yang juga telah mengkaji juga.
Jadi saya kira semua pertimbangan pasti melewati proses hukum.
Dan saya kira kita akan menghormati pandangan yang berbeda satu sisi.
Yang jelas kalau lihat Pak Irawan misalnya, siapa sih yang meragukan kompetensi seorang jenderal bintang 3?
Misalkan kenal begitu kan dari segi. Selama ini juga pernah di Kapolda di sana.
Mereka juga ya sukunya ada di Jawa Barat.
Ya toh posisinya.
Kalaupun ditempatkan pada periode akhir masa jabatan kurang seminggu, ini tinggal seminggu itu lagi.
Tidak mungkin kemudian harus memobilisasi orang memenangkan paslon tertentu.
Jadi saya kira hal seperti inilah yang kemudian bisa kita lihat.
Dan walaupun kita juga memahami adanya pandangan-pandangan berbeda, kecurigaan-kecurigaan tersebut.
Itu kecurigaan itu tidak menjadi pertimbangan bagi Menteri Dalam Negeri untuk mengusulkan nama.
ya mungkin semua kan ada pertimbangan
Tapi juga ada pertimbangan pertimbangan lain.
Pertimbangan kan cuma satu.
Dari sekian pertimbangan dia masuk pertimbangan, ya udahlah ini karena beliau sebagai sestama.
Kalau dulu ketika aspirasi masyarakat.

Jadi manfaatnya lebih banyak dibanding mudaratnya seperti kata.
Iya, kalau dulu ya.
Kalau sekarang pertimbangannya kita nggak ada hubungannya dengan Polri, tapi hubungan kita dengan lembaga.
Sebelum ke Bang Edi, Mas Ferry silakan.
Jadi jelas apa yang disampaikan Pak Soni tadi bahwa waktu dulu ketika masih jadi polisi aktif menjabat Asop.
Kemudian ditempatkan isunya menjadi PLT Gubernur Jawa Barat, memancing respon, reaksi.
Nah, kemudian terus.
Beliau yang bersangkutan ditempatkan menjadi Sestama.
Karena memang di situ kelihatan kenapa harus ditempatkan menjadi Sestama di Lemhanas.
Karena di situlah ada celahnya.
Kemudian kembali lagi.
Anda curiga itu skenario?
Kembali lagi kalau kecuali setelah jadi sestama terus udah dicari lagi calonnya.
Ini setelah jadi Sestama dikembalikan lagi, ditempatkan menjadi pelaksana tugas di Gubernur Jawa Barat.
Artinya memang Pak Nyun Sewu, Pak Cahyo Kumolo kemudian merekomendasikan nama yang sama.
kepada pak ferry
Dan presiden juga kebetulan juga nggak punya wisdom, nggak punya kebijaksanaan.
Bahwa dari tiga nama, setahu saya ada tiga nama yang diusulkan.
Dua di antaranya berasal dari lingkungan Kementerian Dalam Negeri.
Satu Pak Muhammad Iriawan, Pak Jokowi dan Pak Cahyokumolo.
Kemudian kembali menunjuk Pak Muhammad Iryawan juga.
Nah, motifnya, alasan mendasar seseorang untuk melakukan itu apa sih? Jadi.
Kemudian kita sekarang tadi saya dengar kata sambutan Pak Mendagri pada saat pelantikan itu.
Ada potensi kerawanan dalam Pilkada Jawa Barat.
Saya rasa nggak ada potensi kerawanan pilkada di Jawa Barat.
Provinsi Jawa Barat paling relatif paling aman dibandingkan dengan provinsi yang lain.
Katakan Kalimantan Barat maupun Sumatera Utara. Nah,
Jadi alasan apa kemudian terus kemudian tetap memaksakan?
Apa sih yang Anda takutkan, Mas Ferry? Apakah punya potensi untuk abusing?
Anda mencium ada potensi.
Kompetisi, kompetisi, kita mau menang secara terhormat, kita demokratis.
Sekecil apa pun celah peluang yang memungkinkan seseorang.
Penguasa atau orang yang menjalankan atau pemegang kekuasaan tidak abuse.
Dan menggunakan untuk itu.
Oleh karena itu jangan dibenarkan, jangan kemudian kita apa namanya diamkan.
Saya kasih kesempatan Bang Edi dulu melihatnya gimana, Bang Edi.
Apakah punya potensi ketakutan-ketakutan yang kemudian dipikirkan oleh Mas Ferry dan kawan-kawan itu mungkin terwujud nggak dengan dilantiknya Pak?
Gini, pertama pengangkatan Pak Iryawan ini memang seperti sinetron yang berserial ya, Mas.
Januari ribut, kemudian Februari Menko Polkam keluar pernyataan bahwa ini akan ditinjau kembali.
Pak Kapolri juga gitu.
Terus terang saya secara pribadi merasa selesai masalahnya.
Artinya kemudian kan ada apa namanya proses perubahan. Ternyata kemudian belakangan muncul lagi gitu kan.
Nah, jadi memang pertanyaan yang sangat mendasar adalah ada apa? Ini saya kira penting.
Ada apa sudah dijawab oleh Pak.
Itu secara politik. Kemudian kedua adalah secara hukum, saya kira begini.
Pengangkatan Pak Iryawan ini kan berdasarkan keputusan Presiden.
2018. Dan kita berharap keputusan ini memang mendasarkan dirinya pada undang-undang.
Ya, bukan peraturan-peraturan di bawah saja.
Undang-undang yang perlu dilihat adalah paling tidak tiga tadi itu.
Undang-undang pilkada, pasal 201, undang-undang ASN, dan kemudian undang pemerintah daerah.
Nah, kalau di situ dikatakan bahwa pengangkatan itu.
Dari jabatan pimpinan tinggi media.
Perlu digarisbawahi jabatan pimpinan tinggi ini adalah bahasa birokrasi sipil.
Nah, sekarang kemudian kita melihat gitu. Ini ada tiga lapisan ini, Mas Budi.
Birokrasinya sudah sipil memang, Lemhanas.
Ada yang mengatakan semi militer, tapi oke lah, ini kan di luar birokrasi sipil.
Kemudian apa namanya jabatannya itu juga sudah jabatan sipil, sestama.
Jadi nggak masalah?
Penjabatnya itu masih polisi gitu loh.
Nah, berarti problemnya di mana ini? Problemnya adalah bagaimana mengalihkan status.
Tapi secara peraturan tadi yang dikatakan Pak Soni sudah aman.
Bukan, itu versinya Pak Soni.
Undang Undang 2 2002 mengatakan bahwa di luar dinas kepolisian wajib mengundurkan diri atau pensiun.
Nah, problemnya di situ saya kira. Baik. Oke.
Kalau kita bicara substansi Bang Edi, tadi sebelum masuk ke Pak Soni untuk menjawab lagi.
Ada ketakutan-ketakutan ini, kita bicara peraturan mungkin masih bisa kita perdebatkan.
Tapi ketakutan secara politik, etik tadi, secara substansi pilkada.
Ini patut kita takuti nggak?
Mungkin nggak ketakutan-ketakutan itu terwujud dengan seorang pejabat gubernur yang ditengarai punya konflik kepentingan misalnya seperti kata Mas Ferry tadi?
Takut secara politik saya nggak tahu.
Tapi takut dalam situasi bahwa ada kerawanan.
Kalau kita percaya dengan indeks kerawanan Bawaslu.
Sesungguhnya Jawa Barat itu ada pada indeks sedang dan rendah.
Yang justru sedangnya itu adalah soal kontestasinya.
Dimensi kontestasi sementara partisipasi itu rendah.
Sebenarnya dari sisi kerawanan ini sebenarnya masih bisa dikelola ya.
Tapi kalau saya begini.
Potensi penyalahgunaan kekuasaan.
Dari pejabat gubernur ini.
Kita nggak tahu apakah kemudian dengan situasi.
Nggak punya nggak potensi abusing itu? Ya punya Pasti.
ya punya pasti
Makanya untuk menghindari itu sebaiknya presiden, menteri dalam negeri harusnya punya kebijaksanaan.
Punya kebijakan lagi.
Tahu di respon negatif, rame, kok tetap dipaksa.
Sony punya potensi abuse nggak?
Orang di Kementerian Dalam Negeri yang lain.
Apakah potensi abuse itu betul-betul di depan mata Pak Soni?
Saya kasih kesempatan menjawab.
Tapi harusnya dihindari lah.
saya kasih kesempatan pak sohdi menjawab di segmen berikutnya pak lucu
Kami akan segera kembali usai jeda.
Sebelum ke Pak Soni untuk menjawab, saya mau tanya Mas Ferry sedikit aja.
Jawab dengan tiga kalimat singkat.
Potensi abuse atau penyalahgunaannya itu apa saja?
Kan misalkan kalau ada indikasi.
Pergantian yang apa namanya aparat yang tidak sesuai dengan keinginan pelaksana tugas.
Kemudian minta izin kepada Menteri Dalam Negerinya.
Ya kalau sekarang posisinya Menteri Dalam Negeri dengan PLT-nya kompak itu menurut saya sih udah. Dan.
Dan buktinya udah kompak nih.
Jadi gampang itu.
Bisa meskipun itu pasti ada prosesnya.
Tetapi keleluasaan untuk melakukan pergantian sesuai dengan kepentingan PLT yang disetujui.
Atau bahkan juga mungkin apa namanya ya berdua lah.
Yang lainnya adalah kemungkinan untuk bisa menggunakan aparat di bawah.
Itu bekerja untuk dalam rangka itu. Mungkin.
Mungkin nggak Pak Iryawan melakukan apa yang kemudian di.
Masalahnya bukan soal itu.
Masalahnya ini yang kita persoalkan ini sebaiknya dibatalkan.
Karena melanggar undang-undang menurut versi kami.
Jadi kita nggak boleh biarkan ada potensi atau peluang sekecil apa pun itu nggak boleh.
Sebelum outputnya nanti ke batal atau tidak batal, ini gimana Pak Soni?
Kekhawatiran-kekhawatiran itu yang harus ditenangkan kan?
Jadi ya serba mungkin.
Cuma kemungkinan seberapa jauh.
Cuma seberapa jauhnya itu yang kemudian harus kita diskusikan.
Pertama mengenai penataan intervensi, penataan personil.
Ingat, birokrasi kita jargonnya adalah netral.
Seluruh PJ sudah diinstruksikan untuk senetral mungkin.
Ya, saya kira gitu.
Termasuk penyelenggara negara.
Ini sangat disadari sepenuhnya.
Proses penggantian penggantian itu selalu dibicarakan dengan BKN, ada KASN, ada Menpan RB.
Dan semua punya instrumen.
Misalnya harus ada 2 tahun selesai menjabat.
Pangkatnya harus sesuai dengan.
Kalau eselon 2 harus seleksi umum.
Tidak bisa mengganti tanpa lelang dan seterusnya ya.
Seperti ini ada instrumen-instrumen sehingga sangat transparan.
Jadi mungkin cuma kemungkinan besarannya saja yang kira-kira gradasi.
Jadi kekhawatiran itu masih bisa terwujud dong.
Nggak boleh kita tolerir.
Terus Pak Soni.
Karena itu kan faktor politik ya.
Karena juga memasukkan bukan hanya politik.
Karena adiknya, ponakannya pun juga kadang-kadang juga mungkin.
Tapi menggerakkan instrumen birokrasi untuk memenangkan calon.
Yang kedua, dan itu yang tidak dimungkinkan.
Karena juga sekarang ini power dari Panwaslu, Bawaslu kan diberikan gigi.
Ini juga akan mudah termonitor.
Dan dimungkinkan seorang pejabat yang namanya ASN saja tidak netral.
Itu sanksinya juga berat.
Sampai kepada tidak hanya teguran tapi pemberhentian.
Jadi saya kira seorang PC karena sudah pengalaman tiga kali.
Menggunakan instrumen sampai mobilisasi akan sulit sekali.
Pada era undang undang baru, Undang Undang 10 2016 dan apalagi undang undang pemilu sekarang ini ya.
Posisinya seperti itu.
Karena itulah maka kita sadari sepenuhnya seorang PC selalu kita gembor-gemborkan.
Harus posisinya adalah netral, berdiri dan memayungi seluruh kepentingan yang ada.
Saya kira itu.
Sekarang juga gini Pak Soni.
Kan mesti difahami dari pihak yang lainnya.
Masyarakat maupun dari partai-partai.
Seperti tadi disampaikan oleh Golkar.
Bahwa ini kebetulan kan salah satu pasangan ini Pak Anton Charliyan.
Itu mantan Kapolda, polisi.
Kemudian pelaksana tugasnya Pak Muhammad Iryawan itu juga polisi aktif.
Nah, peluang ini ya kita nggak berprasangka.
Tetapi ini menjadi masalah.
Kita nggak berprasangka tapi agak suzon sedikit kalau kata Mas Ferry.
Tapi harus dicegah dong, harus dicegah.
Pandangan ini boleh.
Tapi kalau lihat segi praktisnya ya ini.
Nggak boleh ada konflik interest.
Kalau punya kepentingan yang sama pasti konflik.
Tapi ini dalam segi penempatan dari segi time dimension.
Sebenarnya pekerjaan ini tinggal 4 hari ini saja.
Habis itu minggu tenang.
Tidak boleh ada kegiatan politik.
Dan itu tidak memungkinkan abusing atau penyalahgunaan seperti
Tadi pandangan tadi betul.
Dalam jangka jarak jauh ini harus dihindari.
Jadi kekhawatiran itu bisa terjadi?
Betul bisa.
Itu kan tergantung pada nafsu politiknya seorang PJ.
Tapi kalau saya melihat.
Waktu kebetulan yang bersangkutan di Jakarta.
Ya, ada tendensi.
Nah, rekam jejak seperti itu.
Itu diperhitungkan nggak?
Seperti kata Mas Ferry tadi.
Ada kecenderungan apa namanya tidak netral gitu.
Pak Soni, informasi itu didapat gak sih oleh Menteri Dalam Negeri, Pak?
Kan namanya kan pengambil keputusan kan banyak sekali pertimbangan.
Masukan juga banyak.
Aspirasi juga banyak.
Tapi kita tentu tidak bisa juga kemudian membaca semua apa dibalik keputusan.
Seseorang memilih pacar A apa B apa C, jangan A.
Pasti ada dalam konteks ini pasti ada kebijakan.
Kalau yang Bang Endi tadi katakan.
Tingkat kerawanannya juga perlu diperhitungkan. Gitu.
Justru dengan di
Saya pada yang dibuat oleh Bawaslu.
Secara politis sesungguhnya.
Tingkat kemungkinan Polri kalau dia tidak netral ya.
Untuk tergoda itu sebenarnya cukup besar loh.
Karena dia birokrasi sentralistik.
Kalau di pusatnya, di kepalanya sudah ini, ke bawahnya gampang untuk dikomando.
Kan itu Polri bukan aparat birokrasi di PNS.
Sekarang ada beliaunya ada di lingkup pemerintahan kan menjadi terbuka.
Kalau saya boleh tambah Mas Budi.
Meskipun diskusi politik ya.
Tugas seorang pejabat itu kan hanya dua yang terkait pilkada.
Tiganya terkait dengan pemerintahan daerah.
Dua itulah netralitas.
Menjaga netralitas dan memfasilitasi pilkada.
Tiganya ini yang penting. Nah.
Kalau saya sebenarnya sisi pemerintahan.
Sesungguhnya ini yang krusial nih.
Jawa Barat hari ini sudah selesai RKPD.
Dan memulai masuk ke KUAPPS dan penyusunan RAPBD.
Saya dulu membayangkan kalau misalnya yang berada di situ adalah orang yang punya rekam jejak kuat di pemerintahan.
Pak Soni dan sebagainya.
Dari Kemendagri lah.
Dan kementerian lain.
Ini untuk nyambung ini nggak sulit, cepat gitu.
Karena kan memang ini butuh pengalaman.
Jawa Barat berada dalam momentum yang sangat menentukan untuk penyusunan KUHPPS.
Dan mudah mudahan Pak Iryawan ini bisa belajar cepat.
Mengenai hal-hal yang terkait tata kelola pemerintahan sipil.
Tapi itu artinya membenarkan ini pengangkatan ini.
Ini Anda memantau kan juga banyak sekali ada.
Ini bukan kasus pertama.
Pejabat kepolisian kemudian menjadi pejabat gubernur.
Di lingkungan bukan pemerintahan.
Bukan di luar pemerintahan.
Untuk gubernur ini pertama kali?
Sebelumnya di Sulawesi Barat ada.
Pakar Ibu.
Anda lihat kekhawatiran itu muncul nggak?
Atau kasusnya berbeda dengan Jawa Barat?
Jadi tidak bisa apple to apple.
Prosesnya mereka memang ada cukup waktu untuk belajar ya.
Kalau ini memang Mas Budi.
Sekarang dia menghadapi pilkada, minggu depan udah pilkada.
Gitu, tanggal 27 ya.
Kemudian setelah itu akan masuk ke proses pemerintahan yang sangat substantif.
Menyusun KUAPPS, RAPBD dan sebagainya itu.
Butuh waktu cepat untuk mempelajari RKPD yang sangat tebal itu.
Dan kemudian mentransformasi ini ke KUHPPS.
Yang itu kalau tidak punya pengalaman.
Memang butuh banyak bantuan.
Sebelum akan dijawab Pak Soni.
Pokoknya menurut saya.
Tapi kelihatan dari beberapa.
Ini belakangan ada kasus Pak Yahya Stakuf.
Ada soal apa namanya makar segala macam nih.
Ada kecenderungan pemerintah mengabaikan rasa kepatutan, rasa keadilan.
Banyak undang-undang peraturan yang dilanggar.
Terang-terangan gitu loh.
Saya nyebutnya anarkis gitu loh.
Jadi ini udah tahu awal tahun ada keberatan-keberatan.
Kalau menurut Anda kenapa presiden menyetujui meskipun sudah tahu resiko politiknya seperti ini? Partai juga.
Presidennya satu partai.
Menteri Dalam Negeri satu partai.
Ada partainya yang ngusung kebetulan juga polisi.
Saya nggak berprasangka.
Tapi oleh karena itu sebaiknya.
Mereka harusnya punya kebijaksanaan.
Jadi karena nggak punya kebijaksanaan.
Jadi udah tabrak aja.
Norak gitu loh.
Terus kemudian menggunakan segala cara.
Nah, secara etis kan seperti itu Mas Ferry.
Tapi kalau kita lihat hasil survei terakhir gitu.
bisa lihat pak soni ya kan
Kekhawatirannya ini dipakai untuk memenangkan calon yang berasal dari kepolisian juga.
Kalau kita lihat survei terakhir misalnya mungkin bisa ditampilkan juga jarak antara.
Bisa jadi karena jaraknya makin jauh.
Menggunakan segala cara bisa juga.
Tapi kita kan nggak mau.
Oleh karena itu.
Supaya jangan sampai kita berpikir yang tidak baik.
atau punya perasaan kepentingan
Sangka buruk.
Sebaiknya hal-hal yang seperti ini dihindari.
Pemaksaan kehendak kepada orang yang kontroversial.
Jawa Barat yang tadinya kondusif.
Gara-gara pengangkatan Pak Iryawan menjadi PLT.
Gubernur Jawa Barat sekarang jadi gejolak.
Ada perdebatan nggak sih Pak Soni ketika kemudian Menteri Dalam Negeri mengusulkan ini kepada Presiden?
maksudnya ada dispute seperti ini nggak sih
Itu yang jelas itu ya kita anggap sebagai peristiwa yang biasa.
Mengisi jabatan yang lain.
Karena yang tadi saya koreksi lagi.
Jabatan ASN tadi.
Dirjen, Istamar, seterusnya.
Itu pasti ada kalimat kata-kata di belakang.
Yang namanya dan jabatan lain yang setara.
Itu kalimat ini juga ada.
Jadi karena itulah posisi ini.
Maka secara justifikasi tidak ada undang undang yang posisinya dilanggar.
Itu posisi view-nya pemerintah.
Yang lain juga boleh pendapat.
Boleh kan?
Kan namanya juga pendapat ya.
view nya mas tere beda lagi nggak apa apa
Yang setara itu juga memposisikan itu posisinya.
Nah, kemudian orang lupa dari tiga undang-undang yang disebut tadi.
orang lupa nyebut undang undang tiga puluh sembilan
Itu yang memberikan legitimasi dalam lembaga lembaga ini tidak boleh, tidak harus mundur.
Tidak boleh, tidak harus, tetap bisa aktif.
Tapi tidak boleh menjabat jabatan di struktural Polri.
Dia udah mundur sebagai asok posisinya.
Jadi ini sebuah pandangan view terhadap regulasi.
Kita berdebat bisa sehari penuh kalau regulasi.
Tapi bicara substansi yang ketakutan-ketakutan tadi.
Terakhir Pak Soni.
Ya, 1 menit ke depan.
Saya kira memang betul kalau jarak pandang kemungkinan terjadi abusement, iya.
Tapi dalam konteks Jawa Barat, saya yakin seyakinnya dalam waktu yang kemudian singkat tinggal minggu ini.
Dan jarak hasil survei yang sangat jauh.
Kemungkinan besar akan sangat kecil.
Karena itu saya yakin kalau Pak Irawan dalam konteks Jawa Barat itu.
Di kampung sendiri apalagi.
Dia juga pasti akan jaga nama kredibilitas.
Nggak mungkin kemudian mengorbankan nama diri untuk berbuat hal yang tidak netral.
Atau mendukung pasangan calon yang kemudian satu partai.
yang kemudian berdiri di dalam kemungkinan begitu ya
Ini praktis dulu Jawa Barat ya.
Karena jaraknya tinggal 4 hari ini.
Habis itu masuk minggu tenang.
Pencoblosan itu tinggal berapa?
Tapi setelah pencoblosan ada proses proses lain yang penting juga, Pak.
Dan itu mungkin.
Itu gubernur di situ juga bisa kemudian.
Jadi nggak sesingkat itu.
Tapi dijamin kalau kata Pak.
Saya kira kalau sampai ke level itu kan ada Panwaslu, penyelenggara Panwaslu.
Tapi kecil kemungkinan.
Mungkin juga gini Mas Budi.
Kenapa sih dipaksakan Pak Iryawan itu?
Dengan berbagai apa namanya kritikan seperti ini.
Mestinya Pak Iryawan kemudian melihat ya.
Ini tantangan buat dia untuk membuktikan bahwa.
itu yang harus diambil
Kedua adalah.
Segala sikap kontra kita terhadap berbagai keputusan yang ada.
Kan ada saluran juga ini.
Mudah-mudahan Pak Ferry juga berpikir soal itu ya.
Ke Mahkamah Agung misalnya.
Itu kan juga.
Memang tidak sekarang ya.
Waktunya sangat mepet.
Tapi mungkin dibatalkan nggak sih?
Kita akan batalkan.
Kita minta supaya presiden membatalkan.
Ada kemungkinan dibatalkan.
Sih menurut undang-undang.
Kita negara hukum.
Silahkan proses hukum saja.
Kalau yang enggak kemudian kira-kira kontra terhadap ini.
Kan ada proses mereview kembali.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Mudah-mudahan apa yang ditakutkan tidak terjadi.
Tapi pasti harus ada evaluasi.
Tapi juga jangan nekat.
Kemudian nggak tahu malu terus maksain juga.
jadi mau gimana
Gimana sih maunya?
Yang paling penting kualitas demokrasi kita harus tetap dijaga, semua harus menjaga.
Kita jaga supaya civil society.
Semua juga harus menjaga kualitas demokrasi.
Supaya tetap di kitohnya.
Terima kasih Mas Soni.
Terima kasih Pak Budi.
terima kasih pak gendi
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.